Biasa. Iya, alhamdulillah tambah banyak. Jadi tidak sempat istirahat. Meningkat berapa persen, Mbak, untuk pembelinya ketika libur?
Lebaran? 80%, Bos. Kalau sehari hari biasa ada berapa pembeli, Bu? Kira-kira ya 50, 60. Pokoknya meningkat banyak. Kalau libur
Lebaran ini pembeli bisa mencapai berapa?
Saya Valentina Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media.
Streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.